Andi Arief akan tetap menjadi seperti ini, akan tetap men-tweet hal-hal yang kontroversi, bahkan kalau Prabowo Sandi salah juga tetap anda kritik ya?
Tapi Anda kabarnya beberapa waktu lalu pernah diancam. Mendapat ancaman fisik.
Siapa yang mengancam, Bang Andi?
Ya saya waktu itu ada ya dari etnis tertentu yang tapi sudah saya selesaikan itu.
Tapi betul itu ketua DPD partai tertentu.
Dalam koalisi Prabowo atau koalisi sebelah?
Ya pokoknya di Jakarta lah.
Tapi udah selesai. Selesai. Saya
Jadi ketua DPD setiap masalah partai politik DKI Jakarta.
Saya masalah saya selesaikan satu persatu dan mengerti lah.
Sudah bicara dengan sang ketua partainya atau bicara?
Dengan yang ditugaskan itu yang diorder.
Diancamnya gimana sih bang? Kalau boleh tahu nih masyarakat nih bang.
Intimidasi biasa lah.
Intimidasi. Dalam politik intimidasi selalu ada. Saya
Saya takut, makanya saya datengin.
Tapi itu tidak membuat Andi Arief kapok ya?
Saya takut cuman kalau ada gitu.
Hadapi agar saya pendekatan persuasi ya agar tidak terjadi.